Sidang perdana uji formil peraturan pemerintah pengganti Undang-Undang Nomor 2 Tahun 2020.
Tentang Cipta Kerja digelar di Gedung Mahkamah Konstitusi secara daring.
Para pemohon memaparkan sejumlah keberatan atas Perpu Nomor 2 Tahun 2020.
Yang dinilai tidak berpihak kepada para tenaga kerja.
Sidang dipimpin oleh Hakim Wahiduddin Adam dan dihadiri oleh para pemohon secara daring.
Di antaranya pemohon uji formil yakni Hasrul Buamona.
Yang merupakan dosen dan konsultan hukum kesehatan.
Siti Badriah, Koordinator Advokasi Migrancare.
Dan perwakilan dari Konfederasi Serikat Buruh Seluruh Indonesia, Eli Rosita.
Beberapa poin yang disampaikan pemohon melalui kuasa hukum Victor Santoso.
Pertama, Perpu tidak sesuai dengan Undang-Undang Dasar
Para pemohon juga meminta kepada Mahkamah Konstitusi.
Untuk menunda pelaksanaan Perpu Cipta Kerja.
Permohonan pengujian formil.
Menyatakan peraturan pemerintah pengganti.
Undang-Undang Nomor 2 Tahun 2022 tentang Cipta Kerja.
bertentangan dengan undang undang dasar seribu sembilan ratus empat puluh lima
Dan tidak memiliki kekuatan hukum mengikat.
Sebagaimana telah diubah.
Menyatakan pengganti peraturan pemerintah pengganti.
Undang-Undang Nomor 22 Tahun 2022 tentang Cipta Kerja.
Bertentangan dengan Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia tahun 1945.
Dan Undang-Undang Nomor 2.
Tahun 2011 tentang pembentukan peraturan perundang-undangan.
Sebagaimana telah diubah dengan Undang-Undang Nomor 13 Tahun 2012.
Serta putusan nomor 138 tahun 2009 dan putusan nomor 91 tahun 2020.
Karenanya tidak memiliki kekuatan hukum mengikat.
Menyatakan memberlakukan kembali ketentuan norma dalam undang-undang yang telah diubah.
Atau dihapus dalam pengganti Undang-Undang Nomor 22.

Memerintahkan pemuatan putusan ini dalam berita negara Republik Indonesia.
Sebagaimana mestinya, atau apabila majelis hakim Mahkamah Konstitusi berpendapat lain.
Mohon putusan yang seadil-adilnya ex aequo et bono.
Sementara itu, Ketua DPR Puan Maharani menegaskan bahwa DPR akan melibatkan
Partisipasi bermakna dari masyarakat terkait peraturan pemerintah pengganti Undang-Undang Cipta Kerja.
Pada masa sidang kali ini.
Menurutnya, Perpu Cipta Kerja perlu ditelaah dan dicerna lebih baik oleh masyarakat luas.
Dan anggota DPR sendiri.
Agar nantinya dapat berlaku efektif tanpa menyalahi aturan perundangan yang berlaku seperti sebelumnya.
Pertama-tama yang akan dilakukan adalah bagaimana kita membaca secara baik dan benar.
Isi dari Perpu tersebut dahulu.
Karena kan perpunya itu baru kami terima itu setelah pembukaan masa sidang bulan ini, yaitu tanggal 10.
Jadi sekarang kita baca dulu, kita telaah dulu.
Kemudian tentu saja membuka ruang yang seluas-luasnya kepada publik untuk ikut bisa mencerna.
Dan membaca isi dari Perpu tersebut.
Setelah itu baru kita akan jalankan mekanismenya sebaik-baiknya sehingga memang Perpu ini nantinya.
Bisa bermanfaat dan berguna dan tidak ada lagi hal-hal yang kemudian menyalahi aturan.
Sehingga memang segera bisa berlaku.